Kamu kan baru sembuh, Man.
Kamu jangan banyak gerak dulu dong.
Kalau gitu kita duduk dulu ya.
Kamu juga harus jaga kesehatan kamu.
Kamu gak mau kan orang tua kamu khawatir.
Laki-laki itu dipakai buat nyari nafkah untuk keluarganya.
Bukan buat nyakitin keluarganya.

tapi anda juga adanya

Gue tau kok, lo itu pasti datang.
Dan gue juga tahu.
Kalau sebenarnya lo gak benci sama gue.
Lo itu cuma butuh waktu untuk maafin gue.
Dan gue bakal tunggu.
Selama apa pun itu.
Manusia yang paling butuh kamu.
Gue tau lu mau ngomong kangen.
Gue juga kangen.
Sama lo Wulandari.
Aha.
Lan, gue tahu lu.
Wulan.
Wulan. Wulan. Roman, gue pengen.
Banget ketemu sama lo.
Dia pasti marah.
Eh, kalau makan tuh pakai sendok.
Gue diambil sama dia.
Tante, nasi tumpeng buatan tante enak banget loh.
Ih, Roman mana sih?
Kok ke kamar mandi aja lama banget.
Wulan, please lu keluar, Lan.
Hari ini hari kesembuhan gue, Lan.
Semua orang pada datang.
Han, gue pengen hari ini.
Kamu kan baru sembuh, Man.
Kamu jangan banyak gerak dulu dong.
Kalau gitu kita duduk dulu ya.
Kamu juga harus jaga kesehatan kamu.
Kamu gak mau kan orang tua kamu khawatir?
Kalau misalkan kita ngedate.
Bisa kan? Ya udah deh, besok aku yang
Aku juga yang nyetir.
Sorry ya, Bel.
Kita udah gak ada hubungan apa-apa lagi.
Emang apa salahnya sih, Man?
Aku itu udah banyak berkorban buat kamu.
Aku udah ngorbanin darah dan uang aku.
Tapi kenapa sih, Man?
Kamu itu gak pernah menghargai pengorbanan aku.
Lo minta gue bayar pakai hati gue.
Gue sangat berterima kasih.
Ya, gue utang budi sama lo.
Untuk maksain perasaan gue ke lo ya.
Lo tenang aja.
Tapi maksud aku bukan kayak.
Dan tentang darah lo.
Begitu gue sembuh total.
Lo tenang aja ya, Bel.
Gue pasti sumbangin balik satu kantong darah.
Terus sekarang kadonya mana? Katanya nggak jadi lo kasih.
Tapi gue gak liat lo yang.
Kado? Lo buang? Gue nggak tahu. Jatuh kayaknya. Duh, kalau begini sih sampai tahun 3000.
Kayaknya gue harus bantuin mereka.
Perasaan gue.
Yang sebenarnya. Mudah-mudahan.